Magnet politik menduduki kursi Jakarta 1 tampaknya masih kuat.
Meski nanti tak lagi menjadi ibu kota,
Partai politik terus membidik tokoh potensialnya untuk bertarung di Pilgub Jakarta.
Partai Golkar salah satunya yang paling kencang menyuarakan kadernya.
Ridwan Kamil dan Ahmad Zaki mencoba peruntungan di Jakarta.
Kalau Golkar kan selalu kita siapkan, apakah itu Ridwan Kamil.
Apakah Pak Zaki atau Pak Erwin Aksa.
Tentu siapa pun yang diusung partai lain, Partai Golkar siap.
Lain dengan Gerindra yang masih merahasiakan sosok yang bakal dijagokan.
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad memberi sinyal.
Memajukan kader internalnya yang masih baru dan berpeluang menang di Jakarta.
Pilgub DKI itu kami sedang godok.
Mudah-mudahan kami akan memajukan kader internal partai yang masih baru.
Masih grass dan tentunya berpeluang menang.
Sementara PKS sebagai partai politik dengan raihan suara tertinggi 16% di Jakarta.
Mengaku mendorong tiga nama kader internalnya.
Mulai dari Sohibul Iman, Mardani Alisera, dan Khairuddin.
Karena kami saat ini sebagai pemenang pemilu di DKI Jakarta dengan.
Raihan 16% suara dengan 18 kursi di DPRD DKI.
Maka kami tentu memperjuangkan kader terbaik kami untuk menjadi calon gubernur DKI.
Dari DPW DKI memang sudah mengajukan kepada DPP PKS untuk mengusung tiga nama.
Satu adalah Pak Sohibul Iman, mantan presiden PKS.
Yang saat ini juga sebagai wakil ketua.
Berprestasi memimpin PKS pada masanya.
Yang kedua adalah Dr. Mardani Alisera.
Yang kita sudah tahu beliau ada tokoh nasional di DKI.
Dan ketiga adalah Ketua DPW PKS DKI Jakarta.
Beliau sukses menaikkan suara PKS di DKI Jakarta.
PDI Perjuangan mengaku sosok Menteri Sosial.
Sekaligus mantan Wali Kota Surabaya Tri Risma.
Hari ini masih jadi kader terkuat untuk bertarung di Pilgub Jakarta.
Ada kinerja yang nyata, bukan cuma jualan popularitas di medsos.
Tetapi benar-benar masyarakat merasakan arti dari seorang kepala daerah.
Dan sepanjang jadi menteri pun Bu Risma pernah mengajak saya jam 5 pagi.
Kalau dikatakan menjadi calon terkuat, ya mungkin penerimaan masyarakat cukup banyak ya.
Karena sebelumnya juga sudah ada paguyuban.
Dan saya diminta waktu itu untuk kemudian ikut terlibat dalam paguyuban tersebut. Makanya saya
Sementara Direktur Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi menyebut,
Dinamika elektoral Pilgub Jakarta sangat ketat.
Pemilih lebih melihat sosok figur dibandingkan partai politik.
Mereka bisa pindah ke lain hati dalam waktu cepat.
Mengapa proses pilkada maupun pilpres.
Itu partai sering kali hanya ditempatkan sebagai event organizer.
Tetapi proses pemenangan sangat bergantung pada kekuatan figur dari si calon.
Berdasarkan data dari Komisi Pemilihan Umum di Jakarta sendiri,
Lebih dari 8,2 juta lebih warga sudah terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Warga Jakarta bakal memilih pemimpinnya untuk 5 tahun mendatang pada 27 November 2024.
Meski nanti tak lagi menjadi ibu kota.
Partai politik terus membidik tokoh-tokoh potensialnya untuk nantinya bertarung di Pilgub Jakarta.
Siapa saja yang berpeluang untuk maju bertarung merebut kursi Jakarta 1?
Kita bahas sore hari ini bersama dengan Ujang Komarudin, pengamat politik dari
Ujang, halo, selamat sore. Apa kabar?
Mbak Maido. Alhamdulillah baik, Mbak.
Kang Ujang, pertanyaan pertama saya.
Apa yang membuat Jakarta tetap punya magnet bagi partai politik padahal nanti statusnya bukan ibu kota lagi?
Ya pertama karena IKN nya itu kan baru.
Jadi kalau baru itu belum tentu juga menjadi sebuah magnet yang baru bagi ibu kota.
Nggak ingin ke sana gitu, seperti anggota DPR juga nggak mau juga pindah.
Makanya Jakarta ingin jadi kota legislasi kan.
Nah, dalam konteks itu IKN tidak merta merta menjadi magnet dalam konteks politik.
Karena kita tahu bahwa di IKN tidak ada juga pilkada.
Oleh karena itu magnet politiknya tetap ada di DKJ, daerah khusus Jakarta.
Apa? Karena di sini masih pusat ekonomi, masih pusat pendidikan.
Melting pot, apa namanya, tempat berkumpulnya semua suku bangsa ada di Jakarta.
Tidak merubah juga, tidak serta merta dengan apa namanya status peralihan ibu kota yang ke IKN itu lalu Jakarta tidak menjadi apa namanya magnet lagi dalam politik.
Makanya hari ini kita melihat ya akhir akhir ini jago jago dari partai politik yang didorong.
Yang diajukan karena begitu penting dan strategisnya Jakarta tetap.
Masih menjadi rasa pilpres gitu.
Dan peluang nanti gubernur DKI Sekaligus bisa jadi batu loncatan begitu Kang Ujang Anda menyebutnya?
Saya meyakini ya dalam konteks berapa 10 tahun terakhir ya ketika Pak Jokowi menjadi gubernur maju sebagai capres dan menang.
Lalu Pak Anies juga baru baru ini juga kandidat sebagai capres karena posisi gubernur gitu.
Walaupun berhenti ya ketika itu.
Ketika nanti yang terpilih menjadi gubernur itu punya jembatan bridging untuk bisa maju sebagai kandidat capres di 2024.
Buktinya Ridwan Kamil pun didorong dorong oleh Golkar karena begitu strategisnya Jakarta.
Maka ya perebutan bagi partai politik untuk bisa memenangkan kontestasi pilkada di DKJ begitu.
Nama-nama populer ini kan juga muncul ya begitu.
Bahkan seorang capres ada Anies Baswedan, kemudian juga yang disoroti ada Ridwan Kamil.
Bahkan kemarin juga Ketua Umum Projo ini Budi Arie menyebut kalau Anies turun, RK juga bisa turun ya.
Ya, karena gini, pertarungan itu tanpa Anies tidak menarik ya.
Walaupun nanti ada RK, ada Sahroni misalkan.
Ada Risma, lalu juga ada Ida Fauziah misalkan.
Kalau Anies yang maju, masih maju gitu.
Ini menjadi lebih menarik karena persaingannya akan semakin ketat.
Nah, kenapa Anies dianggap incumbent?
Anies juga dianggap punya saham politik.
Punya investasi politik yang luar biasa di Jakarta.
Oleh karena itu tergantung nanti pilkada itu apakah Anies betul betul maju atau tidak, itu menjadi penting.
Karena kalau Anies ada ya maka persaingannya tadi akan ketat.
Tetapi kalau Aniesnya tidak maju.
Maka pertarungannya ya pertarungan di antara tokoh tokoh yang baru.
Kandidat kandidat baru yang memang ingin memperebutkan atau ingin menang di DKJ ya.
Di kontestasi pilkada di 27 November nanti.
Oke, di antara nama-nama populer Kang Ujang ada Anies,
Kemudian juga dari Ridwan Kamil, ada Risma, ada bendahara dari Partai Nasdem Sahroni.
Menurut Anda siapa yang paling berpeluang?
Standarnya saya secara sederhana selalu saya katakan ada tiga.
Gak mungkin juga tokoh yang didukung, yang diusung tidak populer gitu.
Elektabilitas sih menjadi standar siapa yang akan unggul, siapa yang akan menang.
Di mana mana dalam kontestasi langsung itu standar ukuran baku ya dalam konteks pemenangan.
Pilkada maupun pilpres dan pileg adalah standar elektabilitas.
Siapa yang memiliki elektabilitas yang tinggi ya dia punya peluang yang menang yang besar, yang tinggi pula.
Seberapa besar sumbangan dukungan kekuatan finansial atau kekuatan rupiah yang ada pada kandidat itu.
Iya dong, pasti kalau pilkada Mbak, semua partai, semua figur sudah paham itu.
Makanya saya sebut ada ukuran logistik tadi.
Anies kan kemarin juga kalau kita lihat di Pilpres.
PKS dan suaranya Anies juga cukup kuat, bahkan mendominasi di Jakarta.
Ya, makanya saya sebut tadi kalau Anies itu maju, maka pertarungannya semakin ketat.
Dan Anies masih punya peluang, tadi punya investasi politik yang besar di 5 tahun terakhir.
Jadi kalau Anies maju ya kemungkinan besar ya tadi peluangnya ada lah kira kira begitu.
Oke, kekuatan figur penting menurut Anda di Pilgub Jakarta ini dibanding parpol.
Ya sepakat, itu kan hasil survei ya.
Survei saya juga IPR Indonesia Political Review mengatakan itu.
Bukan hanya di pilkada ya, di pilpres itu sama.
Figuritas menjadi faktor utama yang menjadi unsur ya pihak pemilih itu memilih.
Jadi bukan partainya, tetapi figurnya.
Oleh karena itu yang didorong adalah figur figur yang kuat tadi.
Yang memiliki popularitas, elektabilitas, dan isitas yang.
Oleh karena itu setiap figur harus diukur dengan standar standar tadi kalau saya melihatnya begitu.
Partai hanya menjadi tiket atau jembatan atau bridging ya ataupun perahu bagi kandidat untuk daftar ke KPU seperti itu.
Sedangkan untuk pemenangannya sendiri itu lebih banyak kepada soal kehebatan dari sang figur atau sang kandidat tersebut.
Tokohnya ya. Oke, kalau gini Kang Ujang, hampir sebenarnya tidak mungkin ada parpol yang bisa maju sendiri.
Anda melihat Pilgub Jakarta ini siapa saja yang akan berkoalisi dengan PDI Perjuangan, PKS, Gerindra, dan juga Golkar?
Ya, posisinya hari ini masih dinamis, masih cair ya.
Masih sedang mengintip kekuatan masing masing.
Saat ini kan baru Partai Golkar yang akan survei ya.
Kan Golkar mendorong tiga nama, Ridwan Kamil, Ahmad Zaki, dan Erwin Aksa.
Nah, di situlah nanti siapa yang didorong oleh Golkar, mereka dari ketiga itu yang memiliki elektabilitas yang tinggi.
Nah, dari situlah nanti akan ditarungkan ya dengan kekuatan kekuatan kandidat yang lain.
Nah, saya melihat ya nanti kita lihat semuanya masih dinamis soal koalisi itu.
Semuanya masih belum bisa dibayangkan, masih bisa belum diprediksi.
Karena kekuatan elektabilitas dari kandidatnya pun belum kelihatan.
Nanti baru kalau ada lembaga survei yang objektif, yang kredibel mempublish elektabilitas.
Maka akan kelihatan loh siapa berpasangan dengan siapa.
Partai politik mana akan berkoalisi dengan partai politik yang lain begitu.
Sosok populer atau track record yang mana sebenarnya dipilih oleh warga Jakarta kalau Anda lihat, Kang Ujang?
Ya, masyarakat sih sangat cerdas ya, apalagi warga Jakarta ya sangat well informed ya.
Sangat kuat terkait dengan informasi dan sangat cerdas dalam konteks memilih.
Maka basis rasionalitas itu akan penting.
Kan ada basis emosionalitas, artinya psikologis.
Nah, saya melihat warga Jakarta masih rasional dalam konteks memilih kandidatnya itu.
Artinya kalau populer tapi track recordnya nggak bagus juga belum tentu bisa gitu?
Tadi harus ada investasi politik, harus ya punya hal-hal yang dibutuhkan oleh warga Jakarta begitu untuk bisa dipilih.
Kalau menurut Anda, Kang Ujang, analisa dari Anda, mungkinkah Anies ini maju kembali ke Jakarta?
Kan PKS bilang mau memajukan kadernya nanti untuk Pilgub Jakarta.
Ya, saya dengar Nasdem yang sudah membuka diri ya.
Pak Surya Paloh sudah mengatakan kalau Anies mau akan didorong begitu.
20% suara kursi di DPRD DKI Jakarta. Artinya butuh berkoalisi dengan yang lain.
Kalau PKS tidak mendukung Anies, kelihatannya Anies harus mencari partai yang lain.
Dan itu menjadi sebuah keharusan kalau ingin maju.
Oleh karena itu sekarang kalkulasinya ya lobby lobbynya akan terus berlangsung.
Apakah memang nanti PKS juga kuat mengusung kader sendiri kan juga harus dihitung.
Kalau tidak kuat ya bisa mengusung Anies lagi.
Saya melihat PKS memang dari dulu kalau merasa kuat, kalau merasa hebat.
Tetapi kalau tidak pasti akan mendorong pihak yang lain, termasuk akan mendorong Anies.
Elektabilitas dari masing masing kandidat itu akan dihitung betul oleh PKS.
Oleh partai partai politik, termasuk oleh kandidat masing masing itu untuk.
Untuk bisa tadi, apakah Anies akan didorong oleh PKS?
Oke, yang menarik juga PDI Perjuangan kalau mau mengajukan kadernya.
Ini yang potensial adalah Risma begitu ya.
Apakah ada calon lain selain seorang Tri Rismaharini?
Bisa dimajukan di Pilgub Jakarta.
Untuk bisa menyandingi atau mengalahkan nanti, katakanlah seperti itu.
Ya, saya melihatnya kalau Jakarta yang dari dulu hingga saat ini konsisten ya.
Didorong oleh PDIP Ibu Risma. Ya apa namanya, karena memang dibandingkan dengan kader-kader lain.
Tokoh tokoh lain yang dari awal, sejak awal didorong.
Kelihatannya belum ada nama nama lain yang bisa disandingkan dengan Bu Risma.
Prasetyo Edi, tapi itu belum cukup kuat.
Untuk bisa apa namanya bertanding ya.
Atau bersaing dengan kandidat kandidat lain dari partai yang lain.
Jadi mungkin Risma lah pilihan apa nama yang utama untuk dijagokan di DKJ ya.
Tetapi apa pun itu nanti tergantung PDIP sendiri apakah mengusung nama lain atau tidak.
Kita lihat saja nanti ke depan, Mbak Maido.
Oke, kalau kita melihat PR yang masih harus dibereskan di ibu kota.
Atau bukan ibu kota lagi sebenarnya Jakarta nanti.
Yang paling diperlukan untuk sosok memimpin Jakarta kira-kira apa saja, Kang Ujang?
Kan sebenarnya masalahnya masalah ada masalah klasik, ada masalah yang baru gitu.
Masa klasik kan tidak lain dan tidak bukan apa.
Transportasi, artinya kemacetan, lalu banjir gitu kan.
Lalu kemiskinan, itu kan harus diselesaikan.
Lalu masalah masalah yang baru ya mungkin persoalan kalau menurut saya.
Udara gitu ya, mobilitas pekerja.
Dan yang paling penting adalah dalam konteks ini adalah mempersiapkan bagaimana.
Tadi bahwa ketika sudah tidak ada, tidak lagi menjadi IKN.
Menjadi DKJ, maka harus menjadi kota yang betul betul baru.
Apakah menjadi kota yang ekonomi global, bisnis global.
Atau pendidikan global itu harus dipikirkan.
Artinya memang kandidat atau gubernur yang ke depan adalah orang yang betul betul ahli.
kota juga terkait dengan persoalan bisnis dan lain sebagainya.
Oke, itu catatan Anda ya, kalau nanti misalnya mau meraih perhatian publik.
Untuk nanti maju di Pilgub DKI Jakarta.
Tapi kalau misalnya kita bisa lihat analisa Anda dari tokoh-tokoh ini.
Tokoh-tokoh yang maju kita sebut saja ada yang diajukan oleh PDI Perjuangan.
Dari Tri Rismaharini, kemudian juga dari PKS.
Dari Gerindra dan juga Golkar dan juga dari Partai Golkar terutama ya.
Kalau misalnya bisa kita lihat yang paling potensial siapa saja kalau kita lihat dari partainya?
Pertama kalau dari Golkar itu kan ada ketentuan tuh.
Golkar itu ada survei 3 kali ya nama nama yang direkom.
Ya kebetulan kalau Jakarta Ridwan Kamil, Ahmad Zaki dan Erwin Aksa.
Nah, nanti dari tiga itu ketika disurvey tiga kali siapa yang tinggi ya dia akan didorong.
Misalkan kalau yang tingginya Ahmad Zaki, Ahmad Zaki yang didorong.
Kalau Erwin Aksa, Erwin Aksa. Kalau Ridwan Kamil, Ridwan Kamil.
Ketika mereka memiliki elektabilitas yang tinggi.
Yang kedua, kalau kita bicara soal PDIP kelihatannya Risma menjadi alternatif.
PKS masih ada beberapa nama tadi disebutkan ya, bisa jadi Soebul Iman.
Bisa juga Mardani Alisera ataupun ketua DPW PKS ya yang akan diusung.
Tetapi kembali kepada PK sendiri, nanti ujungnya adalah yang memiliki elektabilitas yang kuat.
Untuk bisa bersaing agar bisa menang kan.
Lalu kalau kita bicara PKB ada Ibu Ida Fauzia.
Jadi semuanya sedang mempersiapkan untuk bisa meraih elektabilitas yang tinggi dulu.
Agar bisa mengkalkulasi seberapa kuat, seberapa besar potensi kemenangannya itu.
Apa yang perlu dilakukan oleh partai politik untuk meramu tokoh-tokoh nanti yang akan maju di Pilgub DKI Jakarta?
Ya sebenarnya yang paling efektif adalah membantu masyarakat yang sedang susah.
Ketika masyarakat sedang susah hadir di tengah-tengah masyarakat itu.
Ada tindakan tindakan, ada perbuatan perbuatan yang dilakukan oleh partai politik maupun kandidat itu.
Yang memang menjadi investasi politik.
Yang sudah dikenal, yang sudah katakanlah mengkristal di masyarakat.
Oh, misalkan tokoh A ini jasanya ini, tokoh B jasanya ini.
Karena masyarakat sangat rasional mengkalkulasi siapa yang akan dipilihnya itu.
Jadi siapa yang pernah menolong, siapa yang pernah membantu, siapa yang punya investasi politik.
Itu punya peluang yang besar juga untuk bisa memenangkan kontestasi.
Oleh karena itu meramu agar tokoh tokoh itu hadir, agar terus jalan hadir di ibu kota.
Artinya tidak hanya sekedar pencitraan, lalu menanam investasi politik itu menjadi sebuah keharusan.
Yang harus dibangun oleh partai politik maupun oleh kandidat yang bersangkutan.
Agar memang ada ikatan, bukan hanya ikatan batin, tetapi nanti ke depan dalam konteks ikatan batin itu.
Mereka juga rasional memilih bahwa selain mereka tadi ya dekat, selain baik, ya mereka juga punya.
Tadi investasi politik yang sudah diberikan kepada warga Jakarta.
Oke, Pilkada DKI Jakarta ini masih menarik karena juga sekaligus jadi batu loncatan.
Dan juga bisa menjadi barometer politik nasional nantinya untuk karena beberapa yang sudah lulus.
Di DKI 1 bisa melaju di RI 1.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, pengamat politik dari Universitas Al-Azhar, Ujang Komarudin.